Dapat dari mana garpu itu?
Enggak. Itu bukan punya saya garpunya.
Ini punya ibunya.
Dia tadi ngejar-ngejar saya, dia mau ngelukain saya dengan garpu ini.
Mobil siapa ya?
Ada keperluan apa ya?
Saya mau jenguk anak saya.
Kebetulan saya bawa makanan.
Kalau ibu ingin menjenguk anak ibu,
Silakan ke ruang kunjungan, Bu, bukan di sini.
Nanti di sana ada suster yang bertugas.
Untuk memanggil anak Ibu.
Oh begitu. Oke.
Ini garpu ibunya jatuh.
Lah dia bawa.
Pasti mau makan.
Terus ntar makannya gimana?
Yaudah saya anterin dulu ya.
Ya, sebentar ya.
Sa, Sa, tunggu, Sa.
Belum doa penutup tahu.
Tapi kan udah break makan.
Waktu senam sudah habis ya.
Sekarang waktunya kalian istirahat makan siang.
Yuk.
Kita bubar semuanya ya.
Ah, kan pucuk dicinta ulam pun tiba, makan.
Bu, ini garpunya kan?
Kamu mau tusuk saya ya?
Enggak, ini garpunya tadi jatuh.
Kayaknya ini udah siang.
Sebaiknya aku sama Rena juga harus pulang deh.
Soalnya kasihan mama sendirian di rumah.
Apalagi dengan keadaan seperti ini kan takutnya kenapa-napa mama.
Akunya juga gak tenang kalau ninggalin mama.
Yaudah oke, kita balik aja yuk.
Pak, sekali lagi ya.
Des, lo masih gak enak badan?
Udah mulai demam juga.
Hari gini gue gak mau sampai sakit.
Tenang, jangan panik.
Suplemen andalan dokter gue.
Kata dokter, Situfit bagus untuk cegah sakit dan mempercepat penyembuhan.
Karena komposisi dan dosisnya sudah sesuai standar.
Kalau gue udah ngerasa gak enak badan, gue langsung minum ini.
Terus dibawa tidur, besoknya udah seger lagi.
Ah, masa sih Vel, secepat itu efeknya?
Bukannya itu cuma vitamin biasa.
Eits, jangan salah.
Situfit ini khasiatnya sudah seperti obat.
Karena mengandung zinc dosis tinggi yang tidak dimiliki oleh produk lainnya.
Selain itu juga dilengkapi dengan vitamin-vitamin lainnya termasuk vitamin C.
Iya, ini buat lo aja.
Oh iya, Situfit ini diminumnya sehari satu kali aja ya.
Ya udah, diminum sekarang ya. Aman kok untuk lambung.
Makasih banyak ya, Vel. Gue minum sekarang nih.
Tahu. Bu, bu, bu, bu. Bentar, bentar. Ini.
Ini saya mau ngembalin garpunya.
Ini nih garpunya.
Kamu mau ngelukain saya kan?
Enggak. Saya bukan mau celakain ibu, saya enggak.
Dapat dari mana garpu itu? Sini, Mbak.
Enggak. Itu bukan punya saya garpunya, ini punya ibunya.
Kamu ngelukain saya dengan garpu ini.
Mobil siapa ya?
Tapi si Yanto ngapa cepet amat ya tumben?
Lah, lah, lah.
Ini ngapa bukan si Yanto?
Apaanan saya yang SMS si Yanto.
Maaf Pak, Pak Yantonya sedang sakit.
Makanya kami berdua yang ditugaskan.
Kami timnya Pak Yanto kok, Pak.
Iya betul, Pak.
Dari dulu kalau datang sendiri aja.
Mobilnya sih bener.
Bunyi tuh. Ada SMS.
Maaf Pak Uya, saya sakit.
Makanya saya kirim tim buat bersih-bersih.
Bener berarti mereka ini timnya Pak Yanto.
Yaudah dah kalau begitu silahkan masuk.
Mobil biar di luar aja.
Ya, bentar, Pak.
Gitu, orangnya aja masuk.
Sekalian tadi.
Iya, alatnya itu.
Pak. Ya.
Gerbang tutup.
gua mau nongkrong ke dalam
Bersih bersih sofa udah datang. Loh, kok? Iya.
Emang bukan Pak Yanto.
Tadi di
Ih, ini kenapa saya ditarik-tarik? Saya salah apa coba?
Saya cuma mau ngembalin garpunya doang. Lepasin.
Aduh, gawat Jess. Itu Elsa kayaknya dipitnah deh.
Iya, padahal kan garpunya emang jatuh di sana.
Ya makanya, kita harus bantuin Elsa nih.
Soalnya Neneng tuh paham banget gimana rasanya dipitnah.
Neneng tuh dulu pernah dipitnah.
Masa katanya Neneng dibilang ngerebut presiden Kutub Utara?
Padahal kan Neneng sering ke sana karena pengen jinakin beruang kutub.
Bukan pengen rebut presidennya.
Kita harus cari cara nih.
Jadi benar ini garpu milik Ibu?
Iya benar dok. Tapi garpu itu ada di rantang saya dok.
Saya yakin pasti perempuan ini dengan sengaja ngambil garpu itu buat nyerang saya.
Ini apaan sih? Ibu jangan negatif thinking kayak gitu dong, Bu.
Saya itu cuma mau ngembalin.